kepala pembangunan monas
Kawasan Monas gagal menjadi sirkuit balapan mobil listrik Formula E.
Setelah tidak mengantongi izin dari Kementerian Sekretariat Negara.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengaku akan berkomunikasi secara langsung.
Dengan tim penyelenggara Formula E untuk menentukan lokasi baru dari balapan di Jakarta.
Yang dijadwalkan pada 6 Juni mendatang.
Monas batal jadi lokasi balapan mobil listrik Formula E.
Lantaran tidak mendapatkan izin dari Kementerian Sekretariat Negara.
Padahal, menurut lansiran situs resmi penyelenggara Formula E,
Lokasi Monas sebagai sirkuit balapan di Jakarta telah masuk ke kalender musim balap Formula E 2022.
Yakni pada 6 Juni mendatang.
Informasi ini telah dikonfirmasi Gubernur DKI.
DKI Jakarta Anies Baswedan usai melakukan pertemuan dengan para pejabat Eselon 2.
Di Balai Agung DKI Jakarta, Kamis sore.
Meski begitu, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan tak mempermasalahkan hal tersebut.
Dan akan berkoordinasi dengan tim penyelenggara Formula E.
Untuk menentukan lokasi baru yang lain di Jakarta.
Kita sudah langsung.
Komunikasi dengan.
Pengelola Formula E dan organisasi balap motor internasional untuk menentukan lokasi baru.
Dari lansiran cnnindonesia.com,
Sekretaris Mensesnek Setia Utama menyebut.
Ada berbagai pertimbangan penolakan Monas dilintasi pembalap Formula E.
Salah satu alasannya soal cagar budaya.
Adanya proyek pengaspalan di kawasan Monas.
Juga membuat pagelaran balapan Formula E di kawasan Monas menjadi tidak memungkinkan.
Sebelumnya, Jakarta menjadi tuan rumah Formula E diumumkan oleh
Anies setelah ia bertemu dengan para petinggi Formula E di Amerika Serikat pada 13 Juli lalu.
Ia menyebut bahwa pagelaran Formula E dapat mengejut ekonomi Jakarta 1 triliun rupiah lebih.
Namun rencana menggelar Formula E di ibu kota juga menuai pro kontra.
Di mana sejumlah politisi dan netizen ramai-ramai mengkritik Formula E.
Karena dianggap sebagai pemborosan.
Dan anggarannya diharapkan dapat disalurkan untuk yang lebih bermanfaat bagi warga Jakarta.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Kita ke Kang Ujang mungkin ya selanjutnya.
Kang Ujang, ini kalau Anda melihat sebetulnya alasan pemindahan Formula E, event Formula E dari Monas kemudian ke Jalan Sudirman Thamrin.
Apakah memang semata-mata ini alasan cagar budaya atau Anda memiliki pendapat lain?
Saya sih melihat seperti itu.
Saya tidak mengaitkan kalau persoalan ini dengan politik.
Karena bagaimanapun tadi ketika ini cagar budaya ya kan tentu kan tidak bisa ditata.
Kedua, waktunya juga sudah sempit.
Hanya tinggal berapa bulan.
Lalu apa yang penting?
Yang terpenting kan begini, ini bisa diselenggarakan, ya kan, masih di ibu kota.
Dan itu tadi kalau memang tujuannya menggenjot ekonomi akan terlaksana.
Walaupun bukan di Monas.
Tapi memang yang harus kita antisipasi.
Tadi bagaimana Sudirman Tamrin nanti yang akan menjadi lokasi itu tidak menjadi lahan kemacetan ketika terjadi Formula E dilaksanakan di bulan Juni nanti.
Saya melihatnya itu.
Jadi saya mengatakan kalau tadi memang politiknya ada sih di anggaran tadi.
Anggarannya mungkin terlalu besar, kasih aja ke orang miskin gitu kan.
Tapi gini, kalau memang tadi anggarannya itu bisa ada break even point dengan anggaran masuk hingga 1 triliun, kenapa tidak?
Kalau memang itu boros.
Katakanlah secara objektif saja dijelaskan.
Untuk apa itu anggaran anggaran itu?
Itu sesungguhnya rakyat juga berhak ya kan untuk mendapatkan informasi itu.
Nah, saya melihat kalau memang pemerintah pusat ya kan menginginkan bahwa itu digeser katakan ke Tamrin Sudirman.
Kalau misalnya is okay.
Tapi memang tadi secara politik kebijakannya bukan kebijakan politik pemindahannya.
Tapi anggarannya yang menjadi politik itu.
Nah, inilah sebenarnya yang harus dijelaskan oleh Pemprov.
Kepada masyarakat.
Dan Gubernur DKI juga telah mengatakan bahwa ada manfaat ekonomis sekitar 1,2 triliun akibat penyelenggaraan event Formula E ini.
Baik, selanjutnya mungkin ke Bang Trubus ya.
Bang Trubus, ini kalau kita melihat pemindahan lokasi dari Monas kemudian ke Jalan Sudirman Tamrin.
Bukankah kalau secara proposal let's say gitu.
Kita seharusnya sudah bisa menempatkan tempat dari awal sebelum penunjukan Indonesia sebagai tuan rumah Formula E.
Tapi kemudian pada saat Indonesia sudah tunjuk, barulah lokasinya dipindahkan.
Karena tidak ada persetujuan dari komisi pengarah sendiri.
Kalau Anda melihat ini, apa yang terjadi?
Iya, sesungguhnya kan awalnya itu kenapa di Monas.
Karena Monas itu dianggap simbol negara kan.
Jadi karena biasanya event-event seperti itu terjadi di bagian negara itu mesti di tengah kota gitu.
Yang merupakan simbol negara itu sendiri.
Nah, persoalannya kemudian yang di kita ini formula ini kan.
Karena kebetulan Monas itu ada di posisi sebagai warisan budaya tadi.
Nah, hingga kemudian akhirnya digeser.
Tetapi sebenarnya yang ideal ya di situ.
Karena dulu pada saat disurvei oleh FEO maupun FIA itu memang memenuhi syarat itu.
Memenuhi syarat sebagai tempat untuk terselenggaranya event itu.
Dan ingat, ini event baru pertama kali di Indonesia.
Banyak juga apa istilahnya yang menunggu loh.
Menunggu dalam arti mereka yang sangat berharap seperti apa.
Nah, tentu ini antusiasme masyarakat ini publik akan melihat bahwa bagaimana Jakarta nanti adanya Formula E ini sesuatu yang mengembirakan.
Siap atau tidak sih Bang kalau kita lihat lini masanya begitu ya.
Ini dari 13 dari bulan Juli 2019 sebetulnya ini pemerintah sudah ancang-ancang untuk kemudian Provinsi DKI Jakarta menjadi tuan rumah dari Formula E ini.
Kemudian tapi baru komisi pengarah kemudian meralat akan merubah perhelatan Formula E ini ke Jalan Sudirman Tamrin.
Artinya tinggal 4 bulan lagi tadi Anda katakan kurang lebih.
Apakah ini tidak terlambat dilakukan?
Iya, sebenarnya kalau bahasanya sih meskipun waktunya masih ada, sebenarnya sudah terlambat.
Harusnya dari kemarin.
Tetapi kan persoalannya kemudian karena terganjal oleh apa tadi minimnya komunikasi tadi ya kan.
Kepada pemerintah, dalam ini Pemprov kepada ini apa pemerintah pusat.
Sehingga yang terjadi persoalan ini menjadi ada ganjalan kan ternyata.
Kemudian oleh dewan pengawas itu kemudian dipindahkan.
Nah, menurut saya ini memang pemindahan ini sendiri nanti kan sudah dilihat bahwa yang memungkinkan adalah Sarinah.
Sarinah itu sampai ke Sudirman karena jalannya itu sudah memenuhi syarat.
Konstruksinya ya layernya itu sudah perlu nggak nambah lagi.
Ya, sehingga dengan waktu 4 bulan ini saya rasa cukup gitu ya, cukup untuk ini.
Tetapi memang itu perlu nanti ada penambalan penambalan yang mestinya ini.
Karena kalau formula ini memang membutuhkan jalannya begitu licin gitu aja.
Yang penting jalan.
Tapi jalan ini sudah memenuhi gitu.
Nah, ini yang perlu kita support di situ.
Kalau dikatakan bahwa program formula ini tidak ada dalam rencana program jangka menengah daerah.
Begitu, kemudian harus mencari dana dana di luar.
Kemudian untuk bisa menyelenggarakan Formula E ini.
Anda melihat tidak ada rencana di RPJMD?
Ya, memang itu tidak ada di rencana RPJMD.
Tetapi kemudian kan itu ketika diusulkan di program pada saat pembahasan anggaran itu kan disetujui oleh dewan.
Maka secara keseluruhan berarti sudah disetujui.
Nah, karena sudah disetujui memang jumlahnya sampai 1,2 triliun kalau nggak salah itu.
Dan itu dianggap terlalu besar sehingga muncul apa namanya petisi dari masyarakat.
Yang mengatakan itu kalau bisa dibatalkan saja karena itu pemborosan.
Tetapi menurut saya justru itu ini kesempatan emas bagi kita untuk menampilkan bagaimana ya kan.
Satu kondisi di mana di masa depan ini memang jenis jenis kegiatan seperti ini sangat sangat diminati.
satu baik untuk tempatan dunia juga
Iya, nomor dunia.
Dan ini ya, nah ini yang memang perlu kita support.
Hanya memang persoalannya kan sekarang ketika harus memilih dipindahkan ke mana kan sudah disurvei ya itu wilayahnya.
Yang tidak jauh.
Tidak jauh dari Monas gitu kan.
Karena pun juga tetap orientasinya memang Monas itu yang memenuhi syarat.
Memenuhi syarat dalam pengertian ini yang bisa dilakukan.
Karena di situ kan ada standar-standar yang dibuat oleh FIA tadi.
Jadi standarnya ini yang memenuhi ya Monas itu.
Dan ini juga sebetulnya sebuah prestasi ya. Iya.
Dan juga termasuk Jakarta bisa menyelenggarakan event internasional besar.
Skala besar dan mendapat ini dan masyarakat memang sangat relatif.
Pada umumnya sangat mendukung.
Mungkin ke Kang Ujang selanjutnya.
Ini kalau kita menarik benang merahnya.
Dari soal banjir, revitalisasi Monas hingga kemudian Formula E.
Yang kita bisa simpulkan mungkin sampai saat ini adalah koordinasi komunikasi yang dilakukan antara Pemprov dan juga pemerintah pusat.
Anda melihat kemudian tiga masalah ini memiliki culture permasalahan yang sama bagaimana?
Iya, itu sama ya.
Jadi masyarakat sudah menilai itu jauh-jauh hari.
Jadi tidak ada ketemunya ya antara dua pemimpin itu.
Jadi pemimpin daerahnya inginnya.
Misalkan ke selatan gitu kan.
Lalu pemerintah pusat juga inginnya ke utara.
Masyarakat juga inginnya mohon maaf mendukung mendukung bahkan ada di tengah.
Ini menjadi ya kan problem dalam konsep pembangunan daerah.
Nah, saya sih melihat secara politik begini saja.
Ketika itu kebijakan baik.
Bagus untuk publik ya kan.
Lalu apa untuk Jakarta dan untuk Indonesia, ya kan?
Tapi ada misalkan ada kegiatan yang memang atau kebijakan yang tadi yang dianggap bad ya.
Yang dianggap buruk.
Ya inilah fungsi daripada kita semua.
Apa namanya ada di Jakarta dan di nasional.
Oleh karena itu saya melihatnya ketika persoalan persoalan tadi ada.
Lalu rame ya kan.
Ini ya, secara politik iya.
Akan menjadi sebuah momentum terbaik.
Katakanlah ya mohon maaf ya.
Bagi Anies ke depan.
Bahwa ibu kota kalau nggak salah sampai tinggal Juni.

Oleh karena itu sebenarnya momentum Formula One itu adalah momentum akhir ya.
Yang terbaik untuk ibu kota yang sebelum pindah.
Jadi penting juga.
Tapi tadi bagaimana masyarakat dipuaskan dengan pertanggung jawaban anggaran.
Ya kan, jangan sampai publik bertanya tanya.
Jangan sampai lawan politik Anies juga menyerbu gitu kan.
Sehingga menjadi batu sandungan dan batu ganjalan bagi Anies untuk 2024.
Karena bagaimanapun begini loh.
Banyak gubernur gitu kan bersaing.
Akan bersaing nanti dalam kontestasi.
Oleh karena itu tadi.
Selain daripada ukuran kinerja kinerja.
Dibangun juga komunikasi yang baik.
Ya, antara pemerintah daerah dengan provinsi.
Bahkan dengan masyarakat.
Jadi memang saya sepakat tadi dengan ibu yang penjual di sekitar Monas.
Datanglah ya kan, apa pun itu.
Bukan hanya Anies.
Bahkan pemerintah pusat juga datang.
Untuk melihat, mensurvey apa sesungguhnya yang terjadi.
Jangan sampai hanya ramai mohon maaf di media sosial.
Tapi fakta lapangan juga tidak kelihatan.
Ini yang menjadi persoalan.
Oleh karena itu.
Kita ingin bersama sama membangun Jakarta.
Membangun Indonesia dengan kebesaran jiwa.
Apakah Anda sudah melihat ini pola komunikasi politik yang diterapkan pada event Formula E ini?
Lebih baik jika dibandingkan dengan pola komunikasi politik yang diterapkan pada beberapa isu-isu lainnya di Jakarta seperti banjir.
Saya melihatnya seperti itu ya, kenapa?
Apakah kemudian itu harus diterapkan?
Kenapa sih kita tidak bisa bersaudara?
Kenapa sih kita tidak bisa bersatu?
Kalau menurut hemat saya.
Apa pun dukungannya yang lalu.
Karena seandainya dia jadi gubernur.
Gubernur seluruh warga Jakarta.
Seandainya dia dari partai A lalu jadi presiden.
Juga presiden seluruh rakyat Indonesia.
Jadi oleh karena itu ketika kebijakannya baik ya dukung.
Ketika kebijakannya salah ya kita kritik.
ini sebenarnya yang paling penting
Nah, tapi memang mengkritiknya harus objektif.
Tidak juga dengan nyinyiran, ya kan.
Tidak juga dengan memfitnah ya kan.
Tidak juga saling menyalahkan.
oleh karena itu apa

Ini harus dibangun dengan kebesaran jiwa.
Harus dibangun dengan kebersamaan.
Nah, ini kebersamaan ini yang harus dibangun.
Di antara pemerintah provinsi dan pemerintah pusat.
Itu yang belum ada.
Bang Trubus, mungkin selanjutnya bagaimana Anda melihat atau menganalisa pola kebijakan yang diterapkan oleh Gubernur DKI saat ini?
Yang kemudian bisa mengarah kepada kebijakan-kebijakan yang konstruksi.
Apa sebetulnya yang harus dilakukan?
Iya, menurut saya yang harus dilakukan oleh Pak Gubernur sekarang tetap pada kebijakan yang disebut populis tadi ya.
Tetapi harus diingat.
Yang penting adalah rasional komprehensif.
Jadi sepanjang dia menggunakan kebijakan rasional komprehensif, pada akhirnya publik akan mendukung.
Tetapi manakala kebijakan itu tidak dilakukan sosialisasi.
Tidak dilakukan duduk bersama.
Yang penting kan dialog duduk bersama.
Kemudian di situ partisipasi publik.
Ya kan, partisipasi publik.
Ketika misalnya revitalisasi itu menjadi ramai ya karena nggak ada partisipasi publik.
Kan gitu, kalau publiknya dilibatkan pada saat perencanaannya bagaimana, ini disusun bagaimana.
Saya yakin itu masyarakat akan.
Akan support, nggak akan rame.
Termasuk juga penanganan banjir.
Banjir itu ya publiknya harus dilibatkan bagaimana.
Jangan kemudian saling menyalahkan yang pada intinya akhirnya publik malah dilupakan.
Jadi itu hanya panggung-panggung politik yang mereka saling untuk memperebutkan ini.
Mana yang paling benar, mana yang paling berkuasa.
Nah, pada satu sisi publik yang merasakan karena apa sebagai hal yang apa menjadi fiksi, menjadi korban dari banjir itu sendiri.
Nah, itu contoh.
Kemudian yang terkait dengan formula ini pada akhirnya ya komunikasi yang dibangun.
Dan dialog yang baik tadi ketika Pak Gubernur mau datang ke Sekna kemudian menjelaskan ini semua.
Kan akhirnya izin juga keluar.
Semuanya juga termasuk rivalisasi juga keluar.
Nah, inilah yang disebut kebijakan rasional komprehensif.
Di mana kemudian hal hal yang itu berjalan baik.
Tetapi ada juga kebijakan yang terkait banjir tadi.
Ada juga misalnya kebijakan sifatnya inkremental.
Nah, inkremental itu melanjutkan yang baik.
Kalau yang baik diteruskan aja.
Jangan nanti ganti pemimpin ganti kebijakan.
ganti kebijakan jadi kita lelah masyarakat disajikan oleh banyak yang lain
Oleh banyaknya konsep-konsep.
Konsep naturalisasi, ada konsep normalisasi.
Yang kemudian publik bingung yang benar yang mana.
Nah, ini kan hal hal ini yang ujung ujungnya kemudian apa namanya persoalan yang sebenarnya tinggal dieksekusi secara baik.
Masyarakat kan butuhnya output.
Hasilnya baik, nyaman, bisa dinikmati.
Bisa sustain.
Ya, tapi nggak bisa. Tapi kalau.
Kalau masyarakat disajikan sesuatu yang kemudian mengecewakan.
Sesuatunya nggak bermanfaat, outputnya nggak ada.
Lah itu akhirnya muncul apa?
Kebohongan publik, kemudian muncul juga apa namanya pemborosan.
Nah, ini yang terus menerus akan di ini.
Dan itu sifatnya kembali ke jadi politik, jadi persoalannya gitu.
Jadi intinya adalah komunikasi, koordinasi sehingga membentuk konstruksi politik yang baik.
Begitu di tubuh Pemprov DKI Jakarta juga pemerintah pusat.
Baik, Bang Trubus terima kasih, Kang Ujang terima kasih sudah bergabung bersama kami dan.
Zevanya Karina, putri sulung finalis ajang pencarian bakat Karen Puru yang berusia 6 tahun meninggal dunia akibat terjatuh dari lantai 6 apartemen. CNN Indonesia Prime News.